Gubernur NTB Tuan Guru Bajang Zainul Majdi atau akrab disapa TGB mulai melakukan roadshow ke berbagai daerah.
Salah satunya dengan menghadiri penamatan santri di Pondok Pesantren di Mangkoso, Kabupaten Baru, Sulawesi Selatan.
TGB sendiri digadang masuk dalam bursa cawapres mendampingi Presiden Joko Widodo di Pilpres 2019 mendatang.
Dalam kunjungannya ke Pondok Pesantren Darul Dakwah Wal Irsyad DDI Mangkoso, Kabupaten Baru, Sulawesi Selatan, Sabtu siang.
TGB Zainul Majdi didaulat melakukan tes bacaan kepada Hafiz dan Hafizah yang telah menamatkan hafalan Al-Qur'annya.
Kehadiran Gubernur NTB ini dalam kapasitasnya sebagai Ketua Organisasi Internasional Alumni Al-Azhar Cabang Indonesia.
Dalam kesempatan ini, TGB juga melakukan silaturahmi dengan Ikatan Cendekiawan Alumni Timur Tengah di Kabupaten Baru.
Meski disebut masuk dalam bursa cawapres mendampingi Jokowi, TGB mengaku masih banyak tokoh-tokoh lain yang lebih pantas dipilih sebagai pendamping Jokowi.
Kalau disebut dalam sesuatu yang baik, ya tentu kita syukuri.
Tapi kan banyak tokoh-tokoh bangsa yang lain yang hebat-hebat, yang lebih mumpuni, yang lebih hebat.
Kalaupun nanti Akhirnya terpilih Pak, akhirnya jadi cawapres Jokowi.
Wallahu.
Alam ya, jadi saya tidak bisa komentar apa pun.
Intinya seperti tadi bahwa banyak tokoh-tokoh bangsa yang hebat-hebat, yang senior, yang lebih mumpuni. Itu saja. Ya. Ayah Zainal. 7. Mewakili Firda Damayanti, Mamuju, Sulawesi Barat.
TGB dipandang sebagai tokoh yang sangat potensial untuk mendampingi Jokowi.
Yang bisa menyatukan komponen agama dan komponen luar Jawa untuk mendongkrak perolehan suara Jokowi di Pilpres.
Hasrul Nawir, Baru.